Aksi meniru lagu atau lip sync kerap dilakukan masyarakat di media sosial.
Nah, kali ini di Semarang, Jawa Tengah, aksi lip sync ini dilakukan oleh sejumlah pejabat pemerintah Kota Semarang.
Yang dikemas dalam konsep lomba yang mengundang banyak tawa dan juga canda.
Inilah aksi lomba lip sync yang mengambil lagu berjudul Mira Santika milik grup dangdut Soneta.
Selain lagu dan lirik, pejabat pemerintah Kota Semarang juga meniru gerakan grup Soneta yang dibawakan Rhoma Irama.
Selain meniru Soneta, ada juga beberapa pejabat yang tampil bergaya rocker luar negeri.
Untuk mendekati penampilan aslinya, para pejabat yang salah satunya adalah Sekretaris Daerah Kota Semarang ini pun
Harus rela menggunakan rambut palsu atau wig.
Lengkap dengan kacamata dan jaket kulit.
Tak ingin kalah dengan yang pria, sejumlah pejabat wanita juga ikut dalam lomba lip sync.
Dengan mengenakan kostum ala milenial sambil menyanyikan sebuah lagu dangdut.
Sebaliknya, ada pula pejabat pria yang berdandan layaknya penyanyi Indonesia Reni Jayusman.
Dengan anting dan kalung ikonik, namun membawakan lagu milik Bon Jovi.
Penampilan para pejabat di lingkungan pemerintah.
Kota Semarang ini tentu saja mengundang gelak tawa dari para aparatur sipil negara atau ASN.
Tak terkecuali Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi dan Wakil Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti.
Yang juga menjadi juri dalam lomba ini.
Grup pejabat yang menang mendapatkan hadiah berupa kerupuk dan ceriping untuk dimakan bersama.
Kegembiraan para pejabat dan ASN ini pun seakan memecah ketegangan dan intrik politik selama masa pemilu.
Di mana antar ASN tak dipungkiri sering memiliki pilihan politik yang berbeda.
Agendanya adalah bagaimana kepala-kepala dinas, para camat, kabag ini kita paksa untuk bisa menghibur seluruh keluarga besar Pemkot.
Ada staf dan teman-teman yang lain.
Mereka menampilkan namanya Like Star atau lip sync.
Jadi menyontoh grup-grup yang mereka sukai, kemudian mereka mainkan seolah-olah mereka bisa main.
Ya, ini hiburan. Setelah tensinya cukup tinggi hampir 6 bulan.
Karena kampanye di media sosialnya yang luar biasa saling serang.
Selain pejabat setingkat kepala dinas atau kepala organisasi perangkat daerah.
Para camat juga ikut terlibat sebagai peserta lomba lip sync ini.
Sebagai komitmen memberikan hiburan,
Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi juga naik panggung untuk unjuk suara di depan para bawahannya.
Damar Sinuko, Semarang.